Kita ke informasi lainnya, media sosial dihebohkan dengan adanya warga negara asing di Cimahi, Jawa Barat.
Yang memiliki KTP elektronik dan masuk dalam daftar pemilih tetap atau DPT pemilu.
Pihak Disdukcapil Cianjur mengkonfirmasi ada 17 WNA yang memiliki KTP elektronik.
Mereka mendapatkan KTP elektronik sesuai persyaratan yang berlaku.
Namun tidak memiliki hak suara pada saat pemilu nanti.
Berdasarkan database yang dimiliki Disduk Capil Cianjur,
Sebanyak 17 warga negara asing dari berbagai negara yang berada di Cianjur memang memiliki kartu tanda penduduk elektronik.
Dilansir detik.com, di wilayah hukum kantor imigrasi Sukabumi,
Total ada 111 warga negara asing dari berbagai negara di dunia yang telah memiliki kartu tanda penduduk elektronik.
Mereka tersebar di Kabupaten Cianjur 55 orang, Kabupaten Sukabumi 44 orang, serta Kota Sukabumi 16 orang.
Mereka wajib memiliki KTP paling lambat 14 hari setelah kartu izin tinggal tetap.
Atau KITAP diterbitkan. Izin terbatas itu bisa dilakukan oleh orang anak ikut orang tuanya, atau istri ikut suaminya, atau seseorang yang karena aktivitas sesuai dengan ketentuan berlaku dia dapat izin tinggal terbatas, baru kemudian alih status ke izin tinggal tetap. Kepemilikan
ketika kartu izin terbatas dikirimkan kartu izin terbatas dikirimkan
Memiliki izin tinggal tetap yang telah berumur 17 tahun atau telah maupun pernah menikah, maka wajib memiliki KTP elektronik. Pada ayat 4 disebutkan, orang asing wajib melaporkan perpanjangan masa berlaku KTP elektronik 30 hari sebelum tanggal masa berlaku izin tinggal tetap berakhir.
Bentuk KTP elektronik yang dimiliki para WNA ini sekilas sama dengan KTP elektronik milik warga negara Indonesia.
Namun pada kolom kewarganegaraan ditulis negara asal mereka.
Serta memiliki masa berlaku selama 5 tahun.
Berbeda dengan KTP elektronik milik WNI dengan masa berlaku seumur hidup.
Terkait nama salah satu WNA asal Tiongkok yang masuk DPT,
KPU Cianjur menyatakan hal itu terjadi karena adanya kesalahan teknis saat menginput data NIK.
Data tersebut harusnya atas nama WNI bernama Bahar.
Ada kesalahan penginputan nomor induk kependudukan yang dilakukan oleh petugas kami.
Kalau secara bukti gitu kan di lapangan nama Bahar memang ada.
Alamatnya juga betul, alamat yang tercantum dalam database data pemilih.
Meski memiliki KTP elektronik, pemerintah dan KPU menegaskan.
Jika WNA tidak memiliki hak suara pada pemilu yang diselenggarakan oleh negara Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.